Bagaimana bahaya badai sitokin pada pasien COVID-19?
Kami akan bahas malam hari ini bersama ahli virologi dari Universitas Udayana,
I Gusti Ngurah Kade Mahardika.
Selamat malam, Pak Dika.
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Salam sehat, Pak.
Pak, apa sebenarnya yang menjadi pemicu badai sitokin ini pada pasien COVID-19 sih, Pak?
Ya, ada dua sebetulnya mekanisme keganasan atau gejala yang berat pada COVID-19.
Pertama adalah karena ketidakmampuan paru-paru untuk menghasilkan surfaktan karena timun dan hialin.
Dan yang kedua karena memang badai sitokin. Nah,
Karena ini badai, sekali lagi ini si COVID-19 ini mampu memicu atau mengganggu.
Proses terbentuknya komponen komponen untuk sel imun system yang disebut dengan interleukin.
Ya, ini terganggu, terutama interferon alpha dan beberapa dan IL-6, interleukin 6.
Ini terganggu prosesnya.
Yang biasanya ini kemampuan virus.
Sekali lagi virus bisa mengganggu proses pembelahan sel imun.
Dan memblok atau menghasilkan banyak interleukin yang berbahaya bagi tubuh yang disebut dengan interleukin proinflamasi.
Jadi interleukin yang justru memicu reaksi radang yang berlebihan.
Ini yang menyebabkan dan dampaknya adalah tidak bisa ARDS, Acute Respiratory Distress Syndrome.
Jadi gangguan pernapasan akut dan bisa juga gangguan.
Multi organ, jadi gangguan banyak organ.
Serta gangguan pembekuan darah.
Ini yang menyebabkan.
Dan ini yang paling parah, apa yang badai sitokin ini adalah apa yang disebut dengan happy hypoxia.
Dalam kasus beberapa tadi yang disampaikan termasuk Mas Deddy Corbuzier, itu ada apa namanya sudah sembuh tapi kemudian happy.
Tapi kemudian tiba-tiba terjadi gangguan apa namanya sitokin yang disebut dengan happy hypoxia.
Ini memang kejadiannya selalu tiba-tiba.
Ini tapi kemudian dan itu cepat sekali reaksinya dan biasanya cenderung memang fatal atau apa namanya membuat menyebabkan kematian.
Itu barangkali dulu, Mbak Tiffany.
Jadi artinya tidak hanya ini bisa menderita pada pasien yang masih dinyatakan positif atau juga bisa juga pada pasien yang sudah dinyatakan negatif begitu ya, Pak?
Ya, betul. Jadi ini tidak lagi virus yang memicunya.
Virusnya sudah selesai.
Dan kemudian nanti dampak daripada virus ini yang harusnya menghasilkan respon imun, tapi virus mengganggu.
Mengganggu sistem imun kita sehingga menghasilkan bahan bahan kimia yang sebenarnya sekali lagi gunanya untuk radang.
Untuk memang mencegah pertumbuhan virus dan mencegah.
Tetapi ini berlebihan.
Jadi ini yang menyebabkan terjadinya.
Dan selalu pada, tapi tidak semua loh Mbak Tiffany ya.
Pada sebagian pasien itu kelihatannya sudah PCR negatif.
Kemudian kaitannya sudah sembuh.
Happy, jadi gembira.
Tapi kemudian tiba-tiba terjadi penurunan fungsi paru-paru, penurunan.
Penurunan saturasi oksigen yang disebabkan oleh adanya
Dan sitokin yang paling berperan itu adalah bradikinin namanya.
Ini bradikinin itu sudah apa namanya dalam sel radang.
Radang itu salah satu komponennya adalah bradikinin.
Dan bradikinin inilah yang memicu komponen peningkatan badai sitokin pada COVID-19.
Oke, Pak Dika, apakah sitokin ini menyerang pasien gitu ya atau orang dengan kondisi tertentu saja kah?
Atau mungkin dengan level usia tertentu saja kah?
Karena mungkin beberapa orang yang juga pernah ada dalam kondisi ini.
Salah satunya adalah Deddy.
Menyatakan bahwa saya merasa sehat sehat aja.
Pola hidup saya pun sehat.
Tidak merokok, olahraganya sangat teratur.
Makan, semuanya sangat dijaga.
Ya, salah satu faktor yang kepekaan dari virus COVID ini adalah faktor genetik.
Jadi ya artinya.
Konstelasi genetik yang ada di gen kita ya.
Seharusnya memicu respon imun yang kalau bangsa Danut biasa-biasa saja.
Tapi kemudian ini berlebihan.
Jadi sekali lagi dalam kondisi genetik tertentu.
Jadi sifat keturunan daripada orang-orang tertentu.
Dia itu memicu timbulnya reaksi radang yang berlebihan.
Ini yang terkait.
Dan sama sekali tidak ada kaitan dengan umur.
Ini benar-benar kaitannya adalah dengan faktor genetik.
Yang ya sampai sekarang memang sudah mulai dipetakan.
Gen mana yang sebenarnya berperan untuk terjadinya badai sitokin ini.
Tetapi belum jelas benar.
Memang para ahli hanya mengatakan ada faktor genetik yang memicu timbulnya pada orang tertentu.
Jadi nggak bisa diprediksi, Mbak Tiffany.
Mbak Tiffany juga tidak tahu.
Saya juga tidak tahu.
Siapa pun, apakah tubuh kita akan bereaksi berlebihan dengan COVID-19.
Kita tidak tahu.
Mudah-mudahan tidak. Jadi.
Atau mudah-mudahan kita termasuk orang yang tidak bereaksi berlebihan terhadap virus COVID-19 ini.
Intinya lagi-lagi sistem imun kita itu yang kata penyanyi dangdut yang sedang-sedang saja.
Begitu berlebihan, inilah timbul badai sitokin.
Itu yang terjadi, Pak.
Apakah ini bisa diredam, Pak?
Kemudian seperti apa caranya?
Tapi yang paling berat kan tadi.
Jadi kejadiannya tiba-tiba.
Jadi seperti Mas Teddy atau siapa pasien mungkin sudah pulang dari rumah sakit.
Kemudian tiba-tiba dan itu cepat sekali.
Ini yang memang banyak obat yang sudah diteliti orang.
Dan termasuk sebenarnya dexamethasone.
Yang sudah menjadi protokol standar dari penanganan COVID.
Anti radang itu bisa diberikan.
Kemudian diberikan juga imunoglobulin.
Itu sangat membantu juga.
Tapi sekali lagi masalahnya adalah karena kejadiannya tiba-tiba.
Mbak Tiffany happy, jangan sampai hipoksia lah.
Jadi orang ini kelihatan sudah sembuh.
Kemudian ada berapa bahkan kemarin seorang dokter.
Mungkin tahun lalu seorang dokter sudah sembuh.
Kemudian tiba-tiba menderita happy hypoxia.
Dan akhirnya meninggal dunia.
Ini yang masalah, Pak.
Jadi sebenarnya kalau saja pasiennya masih di rumah sakit itu bisa ditangani.
Banyak obat-obat yang sekarang sudah dipelajari orang.
Misalnya saya baca nih kemudian dexamethasone.
Termasuk yang paling umum dipakai.
Kemudian juga bisa tocilizumab.
Jadi ada banyak obat yang bisa apotek.
Tetapi kalau pasien masih di rumah sakit,
Masih bisa segera diberikan.
Tapi masalahnya adalah ketika pasien sudah pulang ke rumah.
Jadi ini yang
Harus waspada ya. Bisa sangat cepat.
Intinya sekali lagi.
Kalaupun sudah sembuh.
Tetap waspada dengan ini.
Jadi begitu ada misalnya alat ukur untuk saturasi oksigen.
Mungkin perlu punya.
Begitu ada tanda-tanda awal.
Terjadi penurunan saturasi oksigen.
Segera menuju ke rumah sakit.
Untuk segera ditangani.
Kalau sudah bebas atau lepas dari badai sitokin ini.
Apakah juga bisa di kemudian waktu ya.
Berisiko muncul kembali.
Dan juga apakah sitokin ini juga.
Bisa saja muncul pada orang-orang yang mengalami long COVID?
Untuk long COVID saya kira tidak.
Sekarang ini hanya genetik tertentu yang.
Menimbulkan reaksi yang berlebihan.
Kalau misalnya tubuh saya.
Tunggu Mbak Tiffany.
Katakanlah 1.000 sel.
Untuk mengatasi radang virus itu.
Tapi orang tertentu mengeluarkan 1 juta share.
Ini yang berlebihan.
Dan ini sekali lagi genetik.
Dan laporannya tidak ada terjadi pada long COVID.
Ini sekali lagi.
Umumnya pasti pada memang.
Fasenya tidak lagi fase akut.
Jadi antara 2 sampai 3 minggu.
Setelah mulai tertular.
Itu baru mulai kelihatan.
Jadi ini yang.
Saya kira tidak ada.
Jadi meskipun infeksi ulang.
Juga tidak baik.
Tidak pernah dilaporkan adanya.
Apa namanya, reaksi.
Badai sitokin yang fatal ini.
Biasanya adalah yang.
Kalau istilahnya barangkali subakut.
Jadi akut itu sampai 7-10 hari.
Ini yang terjadi.
Di mana pada saat ini.
Jadi harusnya, Mbak.
Tiffany, tubuh kita itu.
Mulai memberikan respon imun.
Nah, respon imun.
Inilah.
Tertentu atau genetik tertentu.
Baik, Pak Dika.
Baik, terima kasih.
Pak Dika penjelasannya.
Untuk kita lebih mewaspadai ya.
Atau pasien yang sedang.
Dalam kondisi positif.
COVID-19 itu tadi yang harus diwaspadai.
Atau sudah dinyatakan negatif.
Ataupun juga sudah keluar.
Dari perawatan rumah sakit ya.
Yang tetap harus diwaspadai.
Pak Gusti Ngurah Kade Mahardika.
Tapi yang penting.
Mari hindari COVID itu yang.
Betul.
Itu mudah-mudahan kita semua.
Sehat selalu ya.
Terima kasih Pak Dika.